Sementara saat menghadiri penutupan workshop nasional DPRD,
Fraksi P3 seluruh Indonesia di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Pertengahan bulan Mei kemarin.
Presiden Jokowi justru sempat memuji dan menyinggung.
Sosok Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Di sela pidato sambutannya,
Presiden Joko Widodo menyebut Ketua Umum P3 Romahur Muzi atau Romi.
Cocok untuk mendampinginya sebagai wakil presiden.
Dalam kontestasi Pilpres 2019.
Jokowi menilai Romi adalah sosok yang memiliki intelektualitas.
Yang sangat prima, bahkan Jokowi juga mengaku.
Sering berdiskusi tentang banyak hal dengan Romi.